Saat malam hari agar tidak diketahui pemilik percetakan. Beruntung dari 686 lembar pita cukai palsu yang dicetak, belum ada satu lembar pun yang keluar atau terjual. Jadi kerugian ini potensinya karena yang bersangkutan itu berusaha mencetak pita cukai palsu. Jadi memang belum tahap penjualan, baru mereka desain, sudah ada contoh cetak, tidak.
Belum bisa mengidentifikasi si calon pembeli karena memang baru tahap desain.
Baru uji coba untuk mendapatkan yang paling baik lah untuk dicetak menjadi pita cukai palsu.
Ini nanti dilekatkan di bungkusnya.
Nah, kalau isinya 12, berarti satu bungkus kerugian cukainya 115 kali 12 batang.
Nah, kalau satu lembar kali karena di 125 ini nyetaknya sudah cukup banyak.